Saya ingatkan sekali lagi, ini itu bukan kampanye. Saya di sini ingin membuka Sang Pisang di Depok yang kedua.
Karena dulu sudah pernah di Margonda cuma tutup, makanya saya buka lagi di Sawangan kali ini. Saya ingatkan sekali lagi, ini itu bukan kampanye. Saya di sini ingin membuka Sang Pisang di Depok yang kedua, karena dulu sudah pernah di Margonda cuma tutup, makanya saya buka lagi di Sawangan kali ini.
Di PD Perjuangan itu ada aturan, ya, ada aturan. Kita udah

Dalam satu keluarga inti itu berbeda partai. Satu keluarga itu apa misalkan? Suami, istri. Oke. Suami, istri, apalagi anak.
Itu ya, itu tidak boleh. Itu yang dilarang. Keluarga inti, ya. Ini. Kemudian kalau di luar keluarga inti apa?
Ini menjadi catatan. Misalnya saya punya adik, ya, sudah berumah tangga, macam-macam ya.
Kemudian dia.
Menjadi pengurus partai lain, itu catatan bagi saya.
Berarti saya tidak mampu gitu ya untuk melakukan proses pendidikan politik, proses penyadaran, proses yang menyangkut persoalan pilihan-pilihan politik kepada adik saya.
Evaluasi bagi saya.
Gini, keluarga inti itu apa?
Anak yang menjadi tanggungan kami.
Ini sudah menikah, sudah punya keluarga sendiri.
Nah, beliau punya keluarga inti sendiri dong.